Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengucapkan terima kasih kepada Presiden RI Joko Widodo.
Yang telah meninjau sirkuit Formula E di kawasan Ancol, Jakarta Utara pada hari Senin.
Anies turut mendampingi Jokowi dalam kunjungan tersebut.
Kunjungan Jokowi ke sirkuit Formula E juga sempat disiarkan langsung melalui akun Instagram milik Anies.
Anies juga sempat menyopiri Jokowi naik mobil buggy golf menyusuri sirkuit.
Presiden berharap pembangunan sirkuit bisa selesai sebelum bulan Juni. Masih ada waktu nanti habis Lebaran, dan ya kita harapkan nanti di
Meski sirkuit sudah rampung, perlu ada penambahan beberapa fasilitas.
Beberapa fasilitas yang terus dikebut adalah pedok.
Dan pagar di atas beton pembatas.
Pembangunan trek ini tergolong cepat karena hanya memakan waktu 2 bulan.
Sirkuit ini akan digunakan dalam menggelar balap mobil Formula E 4 Juni 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.